Ikatan Pilot Indonesia menyampaikan apresiasi kepada pemerintah.
Khususnya kepada tim SAR gabungan KNKT dan seluruh unsur yang terkait atas ditemukannya.
Kotak hitam pesawat Lion Air JT610 PKLQP dalam waktu yang relatif cepat.
IPI berharap hasil investigasi KNKT dapat mengungkap penyebab jatuhnya pesawat Lion Air.
610. Ikatan Pilot Indonesia menyampaikan penghargaan dan apresiasi yang setinggi-tingginya.
Kepada pemerintah Republik Indonesia, TNI Polri, Basarnas, KNKT, BPPT, dan unsur-unsur terkait.
Yang bekerja tidak mengenal lelah, sehingga black box dari pesawat Papa Kilo 5 Quebec Papa.
Dapat ditemukan dalam waktu yang relatif cepat.
Semoga ditemukannya black box.
Box Papa Kilo 5 Quebec Papa ini dapat menjadi titik awal proses investigasi.
Yang meluru dari Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Yang profesional, cermat, teliti, dan transparan.
Kami berharap agar hasil investigasi dari KNKT ini dapat mengungkap.
Accident JT610 Papa Kilo 5 Quebec Papa, 29 Oktober 2018. Juga menjadi masukan yang

Udara untuk dapat meningkatkan National Safety System yang saat ini sudah baik menjadi semakin baik dan sempurna. Ke depan.
Agar celah terjadinya eksiden, insiden dapat diperkecil atau bahkan ditiadakan.
Ikatan Pilot Indonesia juga menghimbau.
Khususnya member Ikatan Pilot Indonesia.
Kepada pilot atau mantan pilot atau masyarakat umum.
Untuk dapat menahan diri.
Untuk tidak memberikan asumsi.
Yang nantinya akan mengakibatkan disinformasi atau informasi yang menyesatkan.
Kegaduhan dan polemik.
Mari kita menghargai otoritas terkait.
Dalam hal ini.
Dan Direktorat Perhubungan Udara.
Untuk dapat menyelesaikan proses investigasi yang menyeluruh.
Dan akhirnya dapat memberikan penjelasan yang terbaik kepada masyarakat.
Ikatan Pilot Indonesia menghimbau pula.
Agar masyarakat lebih cermat.
Dalam mengkaji informasi.
Khususnya melalui media sosial.
Dengan berorientasi pada
Ikatan Pilot Indonesia berharap.
Agar keyakinan publik.
Karena menurut statistik,
Moda transportasi udara masih merupakan moda transportasi yang paling aman.
Semoga kejadian ini dapat membuat.
Semua pihak belajar.
Untuk memahami pentingnya arti sebuah keselamatan.
Dalam tata kelola transportasi.
Pada khususnya transportasi udara.
Sebagian badan pesawat Lion Air JT610 ditemukan di dasar laut di utara Karawang, Jawa Barat.
Penyelam dari Dinas Penyelamatan Bawah Air TNI Angkatan Laut.
Menemukan badan pesawat tersebut di bawah perairan Tanjung Karawang.
Penelusuran itu dilakukan di titik tempat sebelumnya ditemukan KRI Rigel.
Penemuan ini juga dinyatakan Kolonel Laut Monang Sitompul kepada cnnindonesia.com.
Namun hingga kini belum bisa dipastikan bagian sisi sebelah mana.
Potongan badan pesawat yang ditemukan tersebut.
Selain itu, penyelam menemukan bagian tubuh korban Lion Air JT610.
Sudah ada Fitria Sungkar di kawasan JICT Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Fitria, selamat siang. Informasi terakhir ada kembali ditemukan bagian dari pesawat Lion Air.
Apakah sudah terkonfirmasi apakah yang ditemukan oleh tim SAR ini?
Selamat siang Elvira, terkait memang temuan baru yang tadi Anda sampaikan.
Sampai siang ini memang belum ada konfirmasi khususnya dari pihak Basarnas.
Ataupun tim SAR gabungan lainnya terkait temuan baru dalam bentuk apa pun begitu.
Pagi tadi Kepala Basarnas Marsikal.

Evakuasi Lion Air JT610 PKLQP ini, namun tidak memberikan pernyataan apa pun kepada awak media.
Terkait apa saja fokus pencarian yang dilakukan pada hari Jumat ini.
Elvira, ada pun informasi yang terbaru.

Dari pihak Basarnas telah menyerahkan sejumlah temuan serpihan kapal.
Maupun bodi kapal ke Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Untuk nantinya dicocokkan dengan hasil temuan, yaitu yang kemarin baru saja ditemukan.
Yaitu flight data recorder yang memang sudah ada dalam pada.
Yang sudah dipegang oleh otoritas KNKT.
Memang tidak semua serpihan.
Dari badan pesawat, namun yang sudah diberikan, namun yang beberapa yang diberikan adalah tadi terlihat seperti sisa-sisa kursi.
Dan juga serpihan-serpihan kecil yang ditemukan sejak pada hari Senin kemarin.
Namun di saat yang sama dari pihak Basarnas juga menyerahkan sebagian hasil temuan, yaitu benda-benda yang diduga keras merupakan milik para penumpang.
Kepada tim DVI Mabes Polri yang nantinya akan dicocokkan dengan data postmortem dan antemortem yang sudah dikumpulkan dari pihak keluarga.
Namun memang belum semua barang kepemilikan ataupun seperti tas, sepatu, dan barang-barang lain.
Yang sudah diserahkan begitu, memang hanya sebagian kecil dari barang-barang milik penumpang yang memang sudah diidentifikasikan kepemilikannya.
Itu diserahkan ke DVI Mabes Polri.
Namun terkait dengan temuan hingga siang ini memang belum ada kapal yang kembali ke pelabuhan JITC untuk menyerahkan ataupun menaruh temuan-temuan baru.
Yang sudah yang.
Merupakan hasil evakuasi ataupun operasi yang dilakukan sejak hari ataupun sejak Jumat pagi ini.
Ya, Fitria, hingga saat ini berapa kekuatan tim SAR gabungan baik SDM maupun kapal serta helikopter yang dikerahkan untuk memastikan proses pencarian bisa berjalan dengan maksimal?
Sejak Senin kemarin setidaknya ada lebih dari 500 personil.
Tim SAR gabungan yang termasuk yang masuk dalam unsur TNI, Basarnas dan maksud saya kekuatan-kekuatan terkait begitu.
Ini juga terlihat tidak hanya di posko di JITC ini.
Pada Rabu kemarin saya sempat mengikuti kegiatan dari Panglima TNI.
Dan sempat melihat secara langsung dan dengan jarak dekat di titik-titik pertemuan ataupun titik pencarian dari kapal ataupun badan utama pesawat dan juga para penumpang begitu.
Memang secara kasat mata begitu bagi Anda yang sudah beberapa hari ini melihat pemberitaan yang ada di media televisi, memang dari sejumlah manusia ataupun kekuatan yang sudah diturunkan.
Di saat yang sama juga ada lebih dari 10 kapal, baik itu milik dari TNI Angkatan Laut dan juga Basarnas dan juga kapal-kapal dari pihak setempat yang juga membantu proses pencarian dari kapal dan juga para penumpang yang hingga hari ini masih terus dilaksanakan.
Dan Elvira, kita ingat sekali.
Kemarin bahwa salah satu kapal yang juga ikut dalam operasi yaitu kapal KN Barunajaya.
Yang juga ikut serta dalam membantu dan juga bisa dibilang memiliki andil yang besar.
Sebagai temuan flight data recorder yang juga menjadi salah satu titik terang.
Yang telah ditemukan begitu hingga hari ini.
Tapi di saat yang sama juga masih ada satu bagian krusial, yaitu cockpit voice recorder.
Yang sampai saat ini juga masih dicari keberadaannya dikarenakan dengan nantinya.
Jika telah dikumpulkan dari data FDC dan CVR ini, nantinya baru masyarakat.
Ataupun dari tim KNKT bisa mencari tahu lebih jauh dan lebih detail.
Apa sebenarnya penyebab dari kecelakaan Lion Air pada hari Senin yang lalu?
Baik, terima kasih Fitri, informasi Anda langsung dari kawasan JICT Tanjung Priok, Jakarta.